Minggu kemarin tercatat lebih dari 13.000 penumpang kembali di Jakarta.
Di Terminal Kampung Rambutan, Jakarta Timur.
Meski diprediksi puncak arus balik terjadi minggu kemarin.
Sejumlah pemudik yang kembali dari kampung halaman masih berdatangan hingga Senin siang ini.
Pengelola Terminal Kampung Rambutan mencatat jumlah kedatangan tertinggi.
Dalam periode arus balik terjadi pada 14 April 2025.
Jumlahnya mencapai lebih dari 13.000 orang.
Meski demikian, pihak terminal tetap mengantisipasi lonjakan penumpang yang kembali hingga hari ini.
Kepala Terminal Kampung Rambutan menyebutkan penambahan waktu WFH hari pemerintah bagi ASN.
Tidak terlalu berdampak pada jumlah pemudik dengan moda transportasi bus.
Pasalnya, tren pengguna bus kebanyakan bukanlah ASN.
Untuk meningkatkan kenyamanan penumpang, pihak terminal bekerjasama dengan pihak Transjakarta.
Agar jumlah pelayanan diperbanyak selama periode arus balik.
Untuk arus balik di Terminal Bis Kampung Rambutan ini di angkutan Lebaran 2024.
Prediksi kami itu kalau tidak di kemarin ya tanggal 14, kalau nggak di hari ini tanggal 15 April.
Untuk per kemarin saja di tanggal 14 April tercatat 13 ribuan penumpang yang tiba di Terminal Bus Kampung Rambutan.
Kalau melihat tren yang ada, kemungkinan hari ini sama ataupun lebih.
Lebih sedikit dibandingkan yang hari yang kemarin seperti itu.